Kemudian izinkan terakhir Pak Ketua, kalau boleh menjawab hal yang tidak diagendakan, Pak.
Karena tadi diangkat oleh Yang Mulia Pak Arief Hidayat.
Dan itu sudah menjadi berita di media, Pak.
Saya baca begitu sesudah sholat Jumat banyak berita.
Jadi izinkan kalau diperbolehkan.
Pertama saya hadir ini undangan untuk perhitungan perselisihan hasil pemilu presiden.
Yang kedua, saya hadir sebagai Menko Perekonomian.
Jadi pertanyaan terkait Golkar mohon izin saya tidak jawab.
Tetapi ada satu yang bisa saya pastikan.
Bahwa bansos itu bungkusannya nggak ada yang berwarna kuning.
Ya, inginnya sih polisi itu lihat-lihatlah apa yang sebenarnya terjadi, mengungkap kebenaran.
Toh anak saya itu tidak salah. Ya semoga anak saya dibebaskan dari kasus semua ini.
Agar semuanya terang dan aman.
Saya kan anak saya nggak tahu apa-apa, kenapa dituduh jadi pelaku utama gitu aja.
Niluh Puspa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.